Gini loh Ki, sebenarnya.
Lagi ngapain lu pada di rumah Om Sulam, hah?
Kebetulan ketemu aja kok di sini.
Pasti nih lu sama lu lagi nyariin Abang Robi, ya pan?
Mendingan pada minggat deh sekarang.
Soalnya Abang Robi itu cuma mau ketemu sama gue.

Emang ye, kalau jodoh kagak ke mana.
Itu dua orang tuh nyariin Abang Robi.
Giliran Atika, eh Abang Robi langsung keluar.
Apa sih? Ger banget sih, Tik.
Ki, kita pulang aja yuk, Ki.
Nah, udah jangan nangis dong.
Mami ya ke rumah Papi Robi ya.
Ini pan hari Sabtu.
Nanti di rumahnya Daus main-main deh sama Papi Robi.
Biar kagak canggung gitu, biar akrab.
Terserah lu deh. Ah.
Dasar emang aja otak lu bebal.
Babe aneh ya.
Katanya Atika boleh deketin cowok asal masih single.
Terserah, terserah lo, Tike.
Asal lo jangan godain Haji Sulam.
Soalnya Hajah Rodiah, bininya Haji Sulam bentar lagi beranak.
Kalau lu godain Haji Sulam, itu sama aja lu ngancurin rumah tangganya.
Kagak baik, lo tahu.
Nah, gitu dong.
Sekali-kali Babeh tuh ya harus mendukung keinginan anaknya.
Lagian pan, lebih cepat lebih baik kalau Atika bisa melepas masalah jande, ya kan?
Emangnya Babe mau Atika tuh janda seumur hidup? Hah?
Kagak lah, lu mau bikin malu babe.
Makanya dukung dong kemauan Tika.
Udah, Tika cabut aja ya.
Udah coba.
Ki, lu bisa.
Banget, Ki.
Payah dah cucu aki dah.
Masih muda udah letoy.
Tuh masih fit, lari ke Monas aja.
Aki masih kuat, ayo semangat ah.
Aduh, Ki, udah deh, Ki. Beneran ini Rum bener-bener udah capek banget ya.
Ki, udah Ki. Dari tadi udah jalan terus.
Ya, udah deh, istirahat dulu deh.
Muka lu pucet banget, Rom.
Pacar lo rumahnya di mana rumahnya?
Ditanyanya ae ae.
Yuk cepet deh anterin Aki ya.
Aki mau ketemu sama tuh anak.
Jangan pakai tapi-tapian deh.
Kalau Aki udah ke sono, ya ke sono.
Kayak nggak tahu Aki aja.
Aduh, Ki, tunggu dong, Ki.
Ternyata pacar lo orang adaan juga ya, Rum ya.
Rumahnya aja gede kayak stasiun kereta api.
Usaha bubur ayam juga.
Hebat juga, Rum.
Ki, udah deh Ki, kita pulang aja.
Gak enak, dikit ada yang paling juga.
Diem di sini terus, yaudah yuk.
Ntar-ntaran aja, Rum.
Baru juga nyampe.
Suasana kayak begini tuh.
Taruh, siapa tuh?
Mau ngapain dia?
Itu engkongnya si Rum ya?
Ayah harus kasih tau si Robi.
Kebetulan ketemu sama kamu di sini, Rum.
Aku bisa bicara sama kamu sebentar?
Sebentar ya, Ki.
Beberapa hari yang lalu.
Robi ketemu sama mama aku, Rum.
Mama aku suka sekali sama Robi sampai.
Sampai sempetin beli sesuatu buat Robi.
Tunggu, tunggu, tunggu. Rum, Rum, si Robi kan pacar lo, hah?
Nih cewek siapa?
Gini loh, Ki, sebenarnya.
Pada lagi ngapain lu pada di rumah Om Sulam, hah?
Kebetulan ketemu aja kok di sini.
Mendingan pada minggat deh sekarang.
Soalnya Abang Robi itu cuma mau ketemu sama gue, Atika.
Tuh dia, tuh.
Giliran Atika, eh, Abang Robi langsung keluar.
Apa sih? Ger banget sih, Tik.
Ki, kita pulang aja yuk, Ki.
Kan lo bolon silaturahmi sama calon lo.
Aduh Ki, udah yuk pulang yuk.
Kalau gitu, Rum permisi dulu ya.
Bagus deh. Satu udah nyerah nih.
Tinggal satu lagi noh.
Saya ini teman kerjanya Roby di kantor.
Dan ada keperluan penting sama dia sekarang.
Tunggu dulu.
Jadi gue mesti tahu ada urusan apa lu sama Bang Robi?
Agak enak dilihat orang di luar.
Tik, Rek, masuk aja di dalam.
Di teras ngomong yuk.
apa sih rek
Aku mau ngasih ini buat kamu, Rob.
Itu titipan kado dari mama.
Sepertinya beliau suka sekali sama kamu, Rob.
Sampai sempet sempetin untuk nitipin itu ke staffnya sebelum pergi ke Lampung.
Oh gitu ya.
Sekarang udah main money politik, hah?
Kagak asik banget nih.
Cuman buat nyari perhatian Abang Robi aja pakai ngasih-ngasih segala.
Rek, aku jadi nggak enak nih.
Terima kasih ya buat ibumu.
Insya Allah nanti aku sampein ya, Rob.
Yaudah kalau gitu aku pamit dulu.
Nggak sekalian buka puasa aja, Rek?
Gak usah Rob, lain kali aja ya.
Sekarang tinggal kita deh.
Itu apaan sih? Mau tau dong.
Ini kado, Tika. Kenapa? Kamu kasih juga?
Emang harus ya?
Harus kalau datang ke sini kudu bawa kado.
Gak punya duit, belum bisa beli apa-apa buat Abang Robi.
Tapi Abang Robi, don't worry. Atika pasti bakal nyari duit buat beliin Abang Robi sesuatu.
Abang Robi artinya.
Buat Atika.

dadah pak biroli
Sekalian nih, anak Atika mewek. Oke, udah.
Dadah Papi Robi. Assalamualaikum. Nangis tuh.
Riananya mana? Kok udah nggak ada sih? Lo nggak ajak dia masuk ya tadi ya?
Udah, Mpok. Tapi orangnya kagak mau, katanya mau pulang.
Ya buat apa kemari cuma bentaran aja.
Ini mpok, katanya dari mamanya sih.
Oh, dari mamanya ya? Ternyata mamanya juga baik ya kayak si Rere.
Bang, Mak mesti dikasih tahu nih bahwa keluarganya Rere itu memang baik-baik.
Gak kayak keluarganya Rumana tuh Haji Muhyiddin.